Dan tiba pada hari Rabu sekitar pukul 10 waktu Indonesia Barat menggunakan kapal Angkatan Laut yang difasilitasi oleh Kerajaan Arab Saudi.
Bersama saya Pendeta Togar Simanjuntak.
Kita harus terima bahwa.
Saat ini juga sedang menyeberang dari Jeddah ke kota Port Sudan untuk membantu evakuasi tahap kedua serta menyelesaikan segala urusan terkait evakuasi yang sangat rumit ini.
Terpaut pada salib itu, telah ku.
Bagi tidak mampu mungkinnya seekor burung merpati.
Jadi berapa kunjungan ideal, berapa kompensasi biaya konservasi yang seharusnya dikontribusikan, seperti itu.
Yang akan mengantar mereka di perbatasan Palembang Banyuasin.
Sebelumnya mereka berangkat dari tempat tinggalnya menggunakan sepeda pada 11 Desember 2021 lalu.
Setelah mempelajari dan menggumuli Alkitab kita setiap hari.
Saya mau sapa Bapak dan Ibu, para orang tua.
Terkait hal ini, Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria belum dapat banyak berkomentar.
Tidak ada warna merah, kuning, ataupun juga aroma yang menyengat.
Yang naungi pasir dagang.
Biasanya berapa kali sehari ngambil air kayak gini?
Kalau kita lihat dari perilaku komodo, terdapat perubahan.
Untuk nongkrong bersama atau sekedar menikmati.
Ke Balai Kota dan tentunya juga ke PTUN.
Tolong bacakan juga firman Tuhan dalam Markus 8 ayat 31.
Untuk pemilu kali ini memang ada sedikit perbedaan.
Untuk keluar dari masalahnya, begitu kan Pak Niko?
Dari 10 rumah tangga Indonesia mengkonsumsi air minum.
Allah Bapa kami yang berada di dalam sorga.
Maka dia bisa memicu longsor yang lebih besar yang ada di bawahnya.
Dikatakan Simeon itu sudah tua renta.
Dan itulah yang membuat kita berharga.
Selamat berjumpa kembali dengan kami Radio Advent Suara Pengharapan.
Kapan rencana akan diumumkan kenaikan UMP 2023, Pak?
Jadi tidak ada sama sekali supply untuk Siloam Makassar.
Engkau layak untuk diselamatkan dari kematian kekal.
Sampaikan juga kepada para penumpang ya, nanti Amelie ya. Selanjutnya.
Dilindung aku di celah batu.
Orang tua harus dengan segera mengambil tindakan.
Demikian pula dengan keadaan seluruh pendengar Radio Advent Suara Pengharapan kita.
Maka dari itu program ini kami awali dengan kajian, Mbak.
Sepeda yang digunakan oleh Cahya dan Fuad adalah jenis sepeda touring elektrik.

Ia datang ke Bait Allah oleh Roh Kudus.
Dilindung aku di celah batu.
Tentu saja harus secara berkelanjutan dan juga harus ada pemberdayaan masyarakat di situ.
Tolong bacakan firman Tuhan dalam Kejadian 6 ayat 1 sampai dengan 3. Silakan Ayura.
Yesus.
Sesudah itu ia akan menyatakan dirinya untuk kedua kalinya.
Mereka menyelamatkan apa yang paling berharga.
Yohanes 14 ayat 1 sampai 3.
Jadi karena itu memang aturannya begitu.
Tetapi jelas merupakan ungkapan pikiran duniawinya.
Jasa ekosistem ini secara teori ada 20.
Kuat dan tidak kesiapan yang optimal gitu ya dari sisi apa namanya pertahanan laut.
Aku selalu akan nyanyi.
Lebih jelas terjadi pada anak-anak di usia sekolah nih.
Dampak ke 9 kecamatan.
Bekal pendukung pun menjadi perhatian kedua wartawan senior ini.
Salah satu jenis bakteri E. coli berbahaya adalah tipe 0157H7.
Apakah ini tidak dipikirkan ketika pada awalnya memberikan kesempatan orang-orang untuk datang ke Taman Nasional Komodo?
Namun bisa pula meluncur dengan kecepatan tinggi dan membahayakan.
Jadi kalau hanya iman saja tidak lengkap ya Pak Niko ya.
Jadi hal-hal yang berkaitan dengan anak-anak.
Daripada anak-anak terang.
Berada di kawasan perumahan di kawasan Bukit Dago Selatan, Kota Bandung.
Mereka harus kembali berkeliling kampung.
Para penghuni kos spontan bangun.
Bagaimana boleh aku sangkal Tuhan yang tulus?
Nama kita tertulis dalam kitab kehidupan. Masuk dalam kerajaan sorga.
Dan gelombang yang sama esok hari.
Pendengar setia Radio Advent Suara Pengharapan di mana pun Anda berada.
Pengharapan yang tetap setia bersama kami.
Setidaknya 5 hingga 6 bulan terakhir.
Justru kontribusi terbesar dari TNI.
Radio Advent Suara Pengharapan. Terima kasih.
Merupakan sebuah mata uang atau koin.
Yang kemudian menunjukkan perilaku seperti ini.
Dan di situ juga kadang-kadang diminta juga pendapat dari para pakar.
Jadi Labuan Bajo ini bukan hanya ada Taman Nasional Komodo, pembangunan-pembangunan yang dilakukan juga ada di Waterfront City.
DPR akan segera memproses mekanisme pergantian dan juga pengangkatan Panglima TNI.
Escherichia coli atau E. coli adalah bakteri yang hidup di usus manusia atau hewan.
Nggak bisa jadi yang nomor satu.
Selamat mengikuti dan selamat mendengarkan.
UMP 2023. Melihat ada beberapa gelombang PHK dari sektor padat karya ini,
Terima kasih banyak Pak Niko untuk harapan dan doanya bagi kami.
Memang tadi Pak Niko katakan.
Mungkin pekerjaannya tidak mendapatkan apa-apa.
Itu melampaui baku mutu.
Rasanya sih biasa aja.
Fitur tenaga listrik ini akan digunakan bila menghadapi.
Kita melakukan pembersihan ganda dulu.
Kali makan per satu minggunya.
Pak Khairul, saya lanjutkan.
Menjadi seorang sangat berharga.
Tahun yang lalu lah ya, kurang lebih jauh banget usianya.
Tolong bacakan firman Tuhan tersebut, silakan Wira.
Terima kasih kami ucapkan bagi Anda semua pendengar kami yang setia.
Laki-laki dan perempuan. Dan perempuan.
Nah, saudaraku, apa yang paling berharga bagi orang-orang yang tinggal tempat kos tersebut?
Jadi kalau kenaikan mereka minta paksa 13%.
Lalu Laverni Rosen, SMK Mengatal Malaysia, juga Katie Donna yang bekerja di Kementerian Kesehatan Malaysia. Biarlah lagu yang berikut.
Damai surga hidup suci oleh iman padamu.
Itu salah satu usaha yang untuk menghindari keganaran itu.
Asri, Sadiang, dan Yayah kemudian berkeliling desa.
Jadi soal DPR ya selama ini saya kira DPR tidak pernah ya menolak gitu ya calon yang diusulkan presiden.